Ribuan warga Desa Randu Agung Minggu siang.
Ramai-ramai membongkar puluhan rumah dan warung remang di Jalan Sumatera Terminal.
Selain meresahkan, belasan bangunan liar tersebut diduga menjadi tempat prostitusi terselubung.
Puluhan rumah dan warung remang-remang di Jalan Sumatera Gresik.
Minggu pagi ramai-ramai dibongkar warga dan petugas.
Belasan bangunan liar ini dibongkar paksa karena diduga menjadi tempat praktik prostitusi terselubung selama puluhan tahun.
Selain meresahkan warga, bangunan liar juga tidak memiliki izin dari pemerintah setempat.
Tidak ada perlawanan dalam pembongkaran tersebut karena pemilik bangunan tidak ada yang berada di lokasi.
Ini merupakan tanah aset desa yang berupa jalan desa dan makam.
Sudah berapa lama mereka menempati?
Udah lama, sekitar tahun 90-an.
Rencananya setelah dibongkar, area bangunan akan dijadikan lahan untuk memperluas makam desa setempat.
Serta pembangunan fasilitas umum lainnya.
Miftahul Arif, Gresik.